Orang pemudik terindikasi positif COVID-19 saat menjalani tes di pos penyekatan jalur mudik.
Data ini didapatkan pemerintah dari tes acak yang diberlakukan di sejumlah jalur mudik.
Ketua Komite Penanganan COVID-19 dan Pemulihan Ekonomi Nasional atau KPCPEN,
Airlangga Hartarto menyampaikan hal ini setelah rapat terbatas dengan Presiden pada Senin siang di Istana Kepresidenan.
Erlangga menyebutkan jumlah pemudik yang terindikasi positif COVID-19 berjumlah 4.123 orang.
Pemudik menjalani tes COVID acak di pos-pos penyekatan jalur mudik.
Dari jumlah tersebut, 1.686 orang di antaranya langsung menjalani isolasi mandiri dan 75 orang lainnya dirawat di rumah sakit terdekat.
Terkait dengan pelarangan peniadaan mudik, nanti akan dilaporkan oleh Pak Menteri Perhubungan.
Namun secara umum, pengetatan yang dilakukan oleh Polri itu di 381 lokasi.
Dan operasi ketupat kemarin, jumlah pemudik yang di random testing dari 6.742, konfirmasi positifnya 4.123 orang.
Dan dilakukan isolasi mandiri 1.686 orang dan dirawat 75 orang.
Kemudian untuk operasi kendaraan atau operasi ketupat, jumlah yang diperiksa kendaraannya adalah 113.694, yang diputarbalikan 41.
Dan pelanggaran travel grab adalah 346 kendaraan.